Siapa? Hah? Dia itu siapa? Kamu tahu kan? Lihat, Papa, lihat. Laki-laki itu adalah pembunuh kakak.
Kamu, Ratu, tinggalkan dia. Papa kasih kamu uang 3
Juta dan uang itu buat kamu. Pak, Kak Dika itu meninggal karena bunuh diri dan
Itu bukan salahnya Rama, Pa. Apa sih?
Ratu. Kamu tinggalkan laki-laki bejat itu. Kamu pilih. Ram, lo bonyok-bonyok begitu ngapain sih kerja? Ya lu tahu diri lah, Do, gue nggak mau dipecat.
Utang-utang nyokap gue. Gue nggak mau nyokap gue dibukin lagi kayak kemarin. Iya sih. Yaudah lo yang sabar ya. Jangan. Jangan hancurkan warung saya. Jangan. Ibu, ibu kenapa sih? Aduh, ibu, ibu, ibu, ibu. Aduh, aku harus telepon Rama. Halo? Rama gawat, Rama gawat. Gawat kenapa? Rama, ibu kamu tiba-tiba aja kejang-kejang.
Dia ngigo dan panasnya tinggi banget.
Rama, kamu harus ke sini sekarang juga ya.
Gue pulang ke rumah.
Ibu sabar ya.
Sebentar lagi juga Rama datang.
Ya ampun ini.
Ibu kenapa, Ratu?
Aku juga gak tahu.
Waktu aku lagi ngoperasi.
Ibu tiba-tiba aja ibu ngigo dan panasnya tinggi banget.
Kita harus bawa dia ke rumah sakit, Rama.
Rama, kamu kok diem aja sih?
Kita harus bawa ibu ke rumah sakit.
Ya gue juga maunya gitu.
Cuman kita dapat duit dari mana buat rumah sakit?
Urusan uang itu bisa belakangan.
Yang penting kita bawa ibu dulu.
Aku takut keadaan ibu malah tambah parah.
Bagaimana keadaan ibu saya?
Dia baik-baik aja kan?
Keadaan seperti ini bisa berbahaya bagi ibu Anda yang sudah tua.
Tapi Anda tenang saja.
Bila ibu Anda dirawat di rumah sakit ini.
Akan mendapatkan perawatan yang intensif dan akan segera sembuh.
Dan kami akan memindahkan ke ruang perawatan.
Setiap pasien yang rawat inap di sini.
Memang harus membayar uang muka sebesar 3 juta rupiah.
Dan besok pagi
Mas harus sudah.
Uang gue cuma ada 1 juta.
Aduh, buat DP aja nggak cukup.

Uangnya. Soalnya nanti kalau misalkan kita udah bayar, kita kan bisa kerja untuk cari. Gak usah, Ratu. Gue gak mau lu kerja buat ngelunasin utang ibu gue.
Udah deh gini aja, gue coba ke tempat kerja gue.
Gue bicara sama bos gue, mungkin siapa tahu dapat pinjaman.
Lu di sini aja deh, jaga ibu ya sebentar.
Rama, lo kenapa balik lagi? Bukannya nyokap lo lagi di rumah sakit?
Enggak ada apa-apa. Gue mau ketemu bos. Dia udah pulang belum?
Bagus, kerjakan secepatnya.
Oh yaudah, gue sana dulu ya.
Aneh. Ada apaan ya?
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Ya.
selamat siang pak
Selamat siang.
Rama, bukannya kamu sudah pulang tadi siang?
Iya, tadi saya ada keperluan mendadak. Ibu saya masuk rumah sakit.
Oh begitu. Terus kondisi ibumu sekarang gimana?
Nah itu dia Pak, kondisi ibu saya kurang baik dan dia harus dirawat di rumah sakit.
Sedangkan saya nggak punya uang. Saya harus bayar DP uang 3 juta.
Tapi saya cuma punya uang 1 juta. Makanya maksud saya datang ke sini untuk.
Minjem uang 2 juta lagi, Pak.
Rama, maaf, bukannya saya tidak mau bantu kamu.
Tapi kamu kerja sama saya kan baru sebulan.
Kalau saya kasih kamu, ntar karyawan yang lain ikut-ikutan.
Maaf ya Rama, saya pergi dulu.
Jadi warung nyokapnya Rama diajak-ajak bodyguard gara-gara belum bayar utang.
Bukan cuman itu aja, Sof.
Tapi nyokapnya Rama juga dipukulin sampai memar-memar dan sekarang di rumah sakit.
Ya ampun, jahat banget sih. Terus nyokapnya Rama gimana?
Gue juga belum tahu pasti keadaannya sekarang gimana.
Tapi yang pasti sekarang itu Rama butuh uang 2 juta untuk biaya DP rumah sakit.
Dan gue juga gak tau mesti gimana nih, Sof. Gue gak ada uang buat bantu Rama.
saya kasian banget sama dia
Gue tahu.
Apaan sih lo?
Lagi rame, Du. Udah kita mintain aja sumbangan.
Ide lo bagus juga.
Woi semuanya.
Semuanya ngumpul.
Ngumpul.
Cepetan, ngumpul. Eh, teman-teman, dengar ya. Hari ini teman kita yang namanya Rama mengalami kesulitan.
Ibunya Rama masuk rumah sakit.
Rumah sakit.
Terus uangnya Rama masih kurang 2 juta untuk bayar utang di rumah sakit.
Jadi kita semua harus bantu.
Pokoknya gue gak mau tahu ya.
Pokoknya hari ini lo semua harus pada nyumbang dan hari ini harus terkumpul 2 juta.
Minta sumbangan kok masa begitu sih?
Kita lagi bokek nih.
Iya bener tuh.
Lo tuh pelit banget sih.
Coba ya sekarang lo bayangin lo ada di posisi Rama sekarang, ah.
Kasian kan Rama?
Kita semua di sini kan udah kayak saudara.
Tapi
eh gitu dong
Bagaimana?

Dong.
Cepet, cepet, cepet, cepet. Yang banyak.
judi itu haram
Lagi, lagi. Lo juga, lo juga. Yang banyak. Ada apa ini? Ada apa ini? Hah? Ngumpul-ngumpulin duit. Mau taruhan?
Judi itu haram.
Iya, ngaco. Kita semua kan lagi ngumpulin uang buat nolongin.
Nolongin Rama. Betul tuh, Pak. Itu yang Rama. Emang Rama kenapa?
Soalnya ibunya Rama masuk rumah sakit dan Rama butuh uang 2 juta.
Jadi kita semua kumpulin uang untuk bantu Rama.
wah dua juta tujuh ratus
saya juga nge bukal
saya juga nge bukal

Kesehatan, Bu.
Selamat malam, Tante.
Saya Sofi dan ini semua teman-temannya Rama di Sasana.
Kita ke sini mau jengukin Tante.
Terima kasih ya, Tante udah ngerepotin kalian.
Rama itu sudah seperti keluarga kami sendiri.
Jadi ibunya Rama pun ya sudah kita anggap seperti keluarga sendiri.
Ram, ini tadi kita semua kumpulin sebelum kita berangkat ke sini.
Nih buat bantu-bantu biaya.
Rumah sakit ibu kamu.
Sofi, udah nggak usah lah, ngapain sih?
Gak usah.
Rama, kamu jangan kayak gitu dong.
Kamu mesti terima.
Kita kan udah capek-capek ngumpulin.
Bukannya gitu, Do.
Tapi kayaknya ngerepotin banget.
Rama, dengar saya.
Kamu itu adalah keluarga kami.
Masalah kamu adalah masalah kita juga.
Dengar, ini uang bukan buat kamu pribadi.
Tapi untuk perawatan ibu kamu.
terima kasih ya terima kasih banget
terima kasih ramah
terima kasih ramah
Makasih ya, makasih banget.
Nih, makanan buat.
Kamu.
Ibu udah tidur.
Kamu makan ya, kamu tuh seharian belum makan.
Selama ibu di rumah sakit, tolong jaga ibu ya.
Soalnya gue mesti kerja siang malam.
Gue tuh bener-bener harus banting tulang buat ngelunasin semua utangnya.
soalnya gue mesti kerja siang malem

ramah aku kerja juga
Aku juga pengen bantuin kamu.
Gak usah, Ratu. Kan gue udah bilang, biar gue aja.
Ini tugas dan kewajiban gue kok.
Tapi aku gak bisa diam aja, Rama.
Aku harus melakukan sesuatu untuk menolong kamu.
Aku ingin berguna buat kamu.
Ayo Ratu, kamu gak boleh takut.
Kamu harus melakukan semua ini untuk Rama.
Saya kan sudah bilang kalau saya sedang kerja jangan pernah ganggu saya, ngerti?
Masih ingat kamu sama orang tua ini ya?
Mau apa kamu datang ke sini?
Ratu mau pinjam uang.
Ratu butuh uang 30 juta.
Sudah habis ya uang kamu buat membiayai laki-laki brengsek itu.
Sekarang kamu pulang ke sini menemui Papa.
Mau minta uang 30 juta.
Hebat sekali jadi anak.
Kamu pikir dia itu siapa?
Pergi kau dari sini.
Saya bilang pergi ya pergi.
Pak, Ratu mohon, Pak.
Ratu butuh semuanya.
Lepaskan kaki Papa.
Pergi kamu dari sini.
Pak Ratu mohon, Pak Ratu butuh sekali uang itu, Pak.
Papa akan pinjamkan uang 30 juta buat kamu.
Dan kamu tidak perlu mengembalikannya.
Tapi dengan satu syarat.
Papa kasih kamu uang.
Kamu pulang ke sini, nak.
Ratu nggak mau meninggalkan Rama.
Ratu sangat mencintai Rama, Pa.
Kamu tahu kan dia itu siapa?
Dia itu siapa kamu tahu kan?
Laki-laki itu adalah pembunuh kakak kamu, Ratu.
Papa kasih kamu uang 30 juta.
Dan uang itu buat kamu.
Kak Dika itu meninggal karena bunuh diri dan itu bukan salahnya Rama, Pak.
Uang itu buat kamu, Ratu.
Kamu tinggalkan laki-laki bejat itu.
Kamu pulang ke sini.
Ya. Maaf, Pak. Ratu sangat ingin kembali ke rumah ini.
Sangat ingin kembali sama Papa.
Polisi.